Gimana? Hah? Maaf nih, Pok. Copetnya kagak kejar. Ya, Pok. Larinya kencang banget. Tuh kan, gimana nih kita, abang sih kelamaan.
Sekarang ke masjid aja si Sulam dikawal sama dia yang sok jagoan itu. Astaga, kelewatan bener ya.
Si Sulam masa preman diajak ke masjid? Tadi aja Abah di masjid dan dicekek sama dia. Ape? Berani-beraninya dia.
Nyekek lo. Iya, dia belum ketemu gua aja ya. Coba kalau dia berhadapan sama gue nih, gua cakar, gua.
Pites tuh dia. Enak aja laki orang main cekak-cekek aja. Umi, Umi sabar Umi. Umi udah deh. Kalau ada sebab itu.
Pasti ada akibatnya. Badar tuh nggak mungkin nyekek Abah tanpa ada sebabnya. Sama aja kan?
Misalnya nih ya, kayak ular. Ular tuh nggak akan ngegigit kalau nggak diusik. Nah, kayak gitu. Pasti.
Ada omongan Abah deh yang menyinggung dia, iya kan? Herum, Abah lagi curhat nih. Kalau nggak mau.
Denger ya udah diem aja lo. So tau lo, pinternya cuma ngomel. Mikir.
Gue yakin bukan si Badar perampoknya di RT sebelah. Soalnya kan dia lagi dalam bimbingan.
Haji Sulam. Iya, tapi kalau umpamanya bener badai rampoknya gimana, Bang? Lu ngomong jangan pakai.
Seumpama, seumpama atau dugaan. Dugaan itu kayak ramalan, banyak salahnya ketimbang benernya. Maksud gua.
Kalau emang si Badar perampoknya, dia bakalan gue cekek kayak begini nih. Nih kayak begini. Nih kayak begini.
Kayak begini nih. Bukan badar. Gue tahu, soalnya leher lu modelnya kayak burung puyuh. Kalau musim
Dingin aja dia bunyi dia, bekecer, bekecer aja. Kalau bukan si Badar perampoknya, ya, dia benar-benar.
Gue cekek. Soalnya dia udah bikin malu Haji Sulam sama dia sendiri.
Bang, gua akan bantuin abang cekikin dia, Bang. Kalau perlu, gua borgol tangan ke kaki. Biar si Badar nggak bisa jalan. Biar Kevin.
Tapi kalau bukan Badar perampoknya, itu orang yang pertama yang nyebarin fitnah bakalan gue cekek.
Soalnya dia udah ngejatuhin nama baik Haji Sulam.
Bang, bukan gua yang pertama nyebarin fitnah.
Gua orang ke-13. Ya, gua kan sebagai hansip wajib menerima informasi dari mana aja, Bang.
Bah, Umi ngantuk nih. Warungnya tutup aja ya.
Jangan dulu dong, Mi. Abah mau curhat dulu nih.
Kan udah tadi sama Umi. Abah mau curhat sama pelanggan. Biar sesak dada Abah ini pelongan dikit.
Ada bohlam kayak gini enggak, Pak Haji? Buat ronda ntar malam. Keburu mati nih bohlamnya.
Ade, ade. Tapi lu kudu.
wawancara apaan pak ji
wawancara apaan pak ji
Wawancara.
wawancara apaan pak ji
Apaan, Pak Haji?
Kayak pejabat penting aja pakai diwawancarai.
Udah lu gak usah banyak komen.
Laki gue tanya, lu jawab yang bener, gitu aja.
Apa hukumnya membawa kotoran ke dalam masjid?
Anak kecil juga tahu, Pak Haji, najis.
Nah, kalau sekarang si Sulam membawa preman yang jahat dan kotor ke dalam masjid, apa hukumnya?
Gua keburu ngantuk nih.
Begini, Bu Haji, Pak Haji, saya ini hansip, nggak terlalu ngerti soal hukum agama.
Tapi lu sebagai hansip benci sama penjahat kan? Benci sama preman kan? Perampok kan?
Iyalah, Pak Haji. Makanya nih beli bohlam buat ronda ntar malam. Biar kampung ini nggak kemasukan penjahat.
Nah, itu maksud gue. Jadi lu kudu benci dan waspada sama si Sulam yang pakai backingan si Badar preman itu.
Jadi kalau umpamanya ya.
Langsung aja deh.
Lu tangkap dia, lu borgol.
Terus lo bawa deh keliling kampung.
Supaya warga kampung tuh tahu kejahatan yang diumpetin sama si Sulam.
Ntar keburu diambil orang, Bang.
Itu tasnya Roh, Bang.
Itu dijamret, Bang.
Capek banget.
Ada orang kecopetan.
Tuh ibu itu.
Itu bukannya Bang Haji Sulam sama Poro dia?
Bang Haji Sulam.
Kalau kita nggak kasih DP ke manajer itu, kita nggak bisa nyewa tempat itu, Bang.
Abang sih kelamaan.
Udah, lu tenang aja.
Tuh orang-orang pada ngubar tuh.
Insya Allah tas lu balik lagi.
Emangnya kagak dipegang baik-baik tuh tasnya?
Isinya apa aja, Pok?
Diam lo, cerewet banget lo.
Akan kita prihatin, Pak Haji.
Kita pan cuma nanya.
Ya nanya sih nanya, tapi lu lihat situasinya kayak gimana.
Ya, Po, larinya kencang banget.
Tuh kan, gimana nih kita, abang sih kelamaan tadi motornya begitu-gitu. Ya udah. Ikhlasin aja, ikhlas ya, ikhlas. Ikhlas udah, lu ikhlas, ikhlasin. Ya. Udah ikhlasin aja.
Ro barusan kecopetan.
Setan, Mak.
Duit buat nyewa toko di mall disamber sama copet.
Oh gitu. Ya udah, kalau itu memang masih rezeki lo, pasti bakal balik lagi.
Ingat aja sama Allah, ya.
Dengerin tuh kata emak. Lagian juga kalau tuh tempat emang rezeki buat kita.
Nggak bakalan diambil orang. Kalau emang nantinya diambil orang, ya udah ikhlas aja.
Emang itu kehendak dari Allah. Kita nggak bisa ngerubahnya.
Maafin Roh ya, Mak. Ini semua gara-gara Roh.
Roh nggak hati-hati. Kalau enggak, abang pakai uang tabungan Roh aja deh.
Roh, itu kan duit tabungan lo. Udah dah masalah sewa toko.
Abang pikir nih ya, kita sabar aja dulu, jangan keburu nafsu.
Ntar abang dikit dikit nabung ya. Yang penting sekarang lu tenang aja dulu.
Gimana kalau pakai celengan emak aja? Itu kayaknya isinya cukup tuh buat kontrak toko.
Masya Allah, Mak.
Katanya tuh tabungan mau buat pergi umroh.
Nggak boleh ya, Lam, ya?
Bukannya nggak boleh, nggak baik. Apalagi niatnya buat umroh.
Ya udah yang sabar ya, Rok ya.
Roh maunya sih begitu, Mak.